Inilah video amatir warga yang merekam aksi tawuran menggunakan senjata tajam.
Oleh dua kelompok pelajar di kawasan Pulo Gebang, Cakung, Jakarta Timur pada Jumat siang.
Tawuran dilakukan di tengah jalan raya saat kondisi jalan tengah ramai dilalui pengendara.
Beberapa orang pelajar diamankan warga.
Salah satunya mengalami luka pada bagian punggung akibat terkena luka bacok.
Para pelajar kemudian diamankan ke Polsek Cakung.
Belum diketahui motif dari aksi tawuran ini.
Aksi tawuran menggunakan senjata tajam oleh sekelompok remaja juga terjadi di Ciracas, Jakarta Timur, Sabtu dini hari.
Para remaja menyerang kelompok remaja lainnya yang tengah berkumpul.
Beruntung, tidak ada korban dalam kejadian tersebut.
Belum diketahui motif dari aksi tawuran ini.
Minggu siang, warga berharap agar polisi meningkatkan patroli rutin guna mencegah aksi tawuran, khususnya pada waktu malam hari.
bagaimana cara mereka menangani luka
Orangan. Di sana nyerang sini.
Tiga orang ada petasan kan, ada petasan, pada takut dikiranya ada polisi.
pada takut kejirinya ada polisi kali dia

Panjang banget. Baru.
pakai cemurai panjang banget
Di sini.
Jalan sebelah sana yang sering tuh. Meresahkan warga.
Enam.
Orang remaja yang diduga akan melakukan tawuran di wilayah Pancoran, Jakarta Selatan.
Minggu dini hari diamankan petugas gabungan Koramil Mampang dan Polsek Pancoran.
Petugas juga mengamankan sejumlah senjata tajam yang mereka bawa.
Seperti satu buah celurit, satu samurai, dan dua buah pedang.
Saat diamankan, tak satu pun dari mereka yang membawa kartu identitas.
Tadi lebih dari 50.
Setelah itu mereka lari melihat tim kami bergerak.
Kita coba tetap kejar dan mendapatkan dari 6 anak-anak beserta barang buktinya.
Para remaja ini dibawa ke kantor Polsek Pancoran, Jakarta Selatan untuk dimintai keterangan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.